Mas Pur, ada apa?
Nggak apa-apa, cuman pengen main aja.
Masa cuma lihat gentengnya aja?
Deh, buat gua biar kata cuma lihat genteng rumahnya doang.
Udah bikin gua seneng.
Syukur-syukur si Mai ada di luar.
Jadi gue bisa lihat sekalian.
Udah nunggu aja lu, Bet.
Batul itu, kaka.
Beta tuh selalu setia menanti seorang kekasih.
Apa sih, Obet?
Abang udah mau pulang sekarang?
Karena masih ada sedikit pekerjaan yang harus abang selesaikan.
Yang penting buat abang sudah mampir kemari, bawakan Mai oleh-oleh dan ketemu Mai.
Mas Pur, ada apa?
Enggak apa-apa, cuma pengen main aja.
Mau curhat soal Ani ya?
Ronde belum dimulai udah KO.
Gak usah malu.
Ineke bisa kok jaga rahasia.
Pokoknya Ineke ngedukung Mas Pur.
Cuma kagak enak badan.
Iya kan, Di?
Nggak enak badan.
Din, gue pamit duluan ya.
Ya Allah, Babe.
Ani kan cantik.
Harus usaha pol.
Usaha buat apa?
Usaha itu harus.
Mas Pur punya saingan kan?
Kok Bang Udin?
Kamu kayaknya salah deh.
Ineke lupa lagi masak air.
maaf ya mas pur
ineku tinggal masuk dulu
maaf ya mas pur
ineku tinggal masuk dulu
Dulu.
Halo.
Halo, Tis. Bapak lagi.
Lagi jalan.
maaf ya mas pur
maaf ya mas pur
Sekarang.
Sekarang.
maaf ya mas pur
maaf ya mas pur
maaf ya mas pur
maaf ya mas pur
Ya.
maaf ya mas pur
maaf ya mas pur
Iya.
maaf ya mas pur
Mon.
Mau.
maaf ya mas pur
maaf ya mas pur
maaf ya mas pur

ya udah tuh
bapak mau jalan kaki aja
jangan disusulin ya
Jalan.
Ntar kesandung.
mau pasti tahu

Bu Nur tadi ngerebut pelanggannya dia.
Iya, tadi Tati bikin kue di rumah emak.
Terus Mbak Surti ditelepon sama Bu Nur.
Katanya Tati ngerebut pelanggannya dia, Mbak Isah.
Ya mana Tati tahu, kan Bang Ojak yang ngedapetin orderannya.
Jangan-jangan gara-gara nggak jadi pesen rendang.
Bisa jadi, Bang. Coba Abang tanya Gih.
Yaudah, gue tanya aja dulu ya.
Barusan gue di KO Mike Tyson.
Ngeliat saingan gue keluar dari rumahnya si Mae.
Gue jadi cemburu.
Kayaknya gue udah kagak punya harapan deh.
Hayu atuh, Pak, beli buah.
Beli oleh-oleh buat nengok anak si Atang?
Kan entis yang nyetir, Pak.
Berarti entis yang bilang berangkatnya.
Emak dari rumah emak.
Tadi ada tamu.
Mama ndak tahu.
Nggak ngeliat keluar.
Cuma dengar dari suaranya yang berat dan berwibawa.
Dia dibilangin Mbak Surti yang barusan ditelepon Bu Nurmala.
Katanya istri saya ngerebut pelanggan Ibu Nurmala.
Sebetulnya ide syukuran itu dari Bu Nurmala, ya kan Bun?
Iya, cuman kita belum punya uang.
Jadi pesen kue ke Potati.
Yaudah deh bang, saya pamit ya.
Enggak, mau ke rumah Pak Sofian.
Maaf ya, jadi bikin masalah.
Ojak, saya kan nggak mesen ojek.
Lagian saya lagi nggak kepingin ke mana-mana.
Oh, kirain apa. Masuk aja yuk. Iya.
Bu Nurnya ada, Pak?
Bang Ojak butuh sama saya atau istri saya?
Mau ngejelasin soal pesanan kuenya Mbak Isah.
Ada apa sih, Pak?
Duduk dulu sebentar.
Maaf Bu, istri saya bukan yang ngambil langganan ibu.
Bang Harun sama Mbak Isa tetap ngadain syukuran.
Tapi emang duitnya terbatas.
Cuma cukup beli kue, nggak cukup pesen rendang.
Oh, cuma begitu. Nggak apa-apa.
Kita udah biasa kok dan kita ngerti.
Iya kan, Bu?
sampai jumpa lagi